Para sopir angkutan kota di Cimahi mogok beroperasi pada Senin siang.
Mereka memprotes beroperasinya angkutan umum berbasis aplikasi di wilayah Kota Cimahi.
Sementara itu, kedatangan jemaah haji asal Kabupaten Sumedang disambut tangis haru keluarga.
Informasi selengkapnya kami rangkum dalam Jawa Barat 24 Jam.
Ratusan sopir angkutan kota di Cimahi Senin siang mogok beroperasi.
Dan berunjuk rasa di Jalan Leuwi Gajah, Cimahi.
Mereka memprotes keberadaan angkutan umum berbasis aplikasi.
Yang dinilai memangkas pendapatan para sopir angkutan kota.
Akibat pemogokan ini, warga kesulitan untuk mencapai tempat tujuan mereka.
Polri dan TNI pun mengerahkan sejumlah truk dinas untuk mengangkut para penumpang.
Tangis haru sanak keluarga menyambut kedatangan para jemaah haji asal Sumedang.
Di Gedung Negara Kabupaten Sumedang.
Orang ini diangkut menggunakan 10 bus.
Sementara itu, 3 orang jemaah haji asal Sumedang dinyatakan meninggal dunia di Tanah Suci karena sakit.
Tim Liputan Transmedia.